Untuk mengetahui bagaimana kondisi para jemaah calon haji yang saat ini sudah berada di Tanah Suci,
Kita telah terhubung dengan Dr. Heris Kosulfana Kusuma,
Tenaga Kesehatan Haji 2023 yang sudah berada di Madinah, Arab Saudi.
Selamat siang waktu Indonesia, Dr. Herisko.
Selamat siang waktu Indonesia dan ini selamat pagi waktu Arab Saudi.
Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam. Dr. Heriso, bagaimana kondisi terkini di sana dan bagaimana kondisi kesehatan para jemaah calon haji?
Untuk kondisi di sini memang kalau di Arab Saudi suhu udaranya memang cukup tinggi dibandingkan dengan suhu udara di Indonesia.
Dan kelembapan udaranya juga rendah dibandingkan kelembapan udara di Indonesia.
Sehingga itu merupakan suatu tantangan.
Bagi jemaah Indonesia agar bisa beradaptasi di Arab Saudi ini.
Baik, selain cuaca ya dokter, apa yang menjadi kendala terbesar ataupun kendala lainnya yang dihadapi para calon haji?
Kalau kendala-kendala yang dihadapi jemaah haji itu memang rata-rata ada dua faktor, faktor eksternal dan internal.
Biasanya faktor eksternal itu terhadap kemampuan jemaah.
Haji untuk adaptasi, baik adaptasi di lingkungan di Arab Saudi, kemudian cuaca, kemudian mungkin makanannya.
Kalau tempat kan memang tempatnya sudah beda dibandingkan sama Indonesia dan tempat yang baru.
Itu perlu jemaah untuk beradaptasi, kemudian untuk cuaca itu seperti yang saya jelaskan tadi.
Seperti suhu dan kelembapan udara, kemudian untuk makanan, makanannya sudah beda.
Makanan yang ada di Indonesia. Kemudian untuk faktor internal sendiri itu biasanya karena ini jemaah kebanyakan lansia.
Mungkin banyak penyakit-penyakit bawaan yang didapatkan oleh jemaah itu yang dapat memperberat kondisi bila penyakit itu kambuh di Arab Saudi ini.
Baik dokter, jadi memang banyak sekali yang harus diadaptasi seperti cuaca yang panas.
Dan juga makanan yang berbeda seperti itu ya dokter.
Dan tentunya kami juga ingin mengetahui apa saja yang dilakukan oleh tim kesehatan di sana untuk menangani hal tersebut.
Ya, di Arab Saudi ini dari tim kesehatan haji itu ada dua, yaitu tim kesehatan haji kloter dan tim kesehatan haji non kloter.
Yang kloter itu sendiri yaitu tim kesehatan yang mendampingi jemaah-jemaah Indonesia dari waktu embarkasi berangkat.
Di Arab Saudi sampai waktu pemulangan.
Itu kita dari satu kloter itu ada satu dokter dan dua paramedis.
Itu sudah disiapkan.
Kemudian untuk yang non kloter itu banyak sekali dari bidang di lapangannya ada tim EMT, Emergency Medical Team.
Yang bekerja di lapangan untuk memantau perpindahan jemaah, kemudian kesehatan jemaah.
Kemudian ada bagian-bagian di klinik kesehatan haji untuk memantau.
Memantau kesehatan haji Indonesia yang bila mana kondisinya ada perburukan.
Yang tidak bisa dirawat di pemondokan.
Kemudian kita juga tim kesehatan haji ini juga ada program untuk pembinaan jemaah lansia.
Baik dari promosi kesehatan, kemudian dari ada poliklinik untuk lansia yang memiliki resiko tinggi.
Itu kita pantau terus kesehatannya.
Baik, harus dipantau terus oleh tim medis di sana dan juga Dr. Herisko.
Kami juga mendapatkan sebagian besar ya jemaah calon haji pada tahun ini adalah lansia.
Dan kami mendapatkan informasi bahwa ada beberapa yang mengalami demensia.
Nah, apakah dokter juga menemukan jemaah calon haji yang mengalami gejala demensia di sana?
Selama ini saya pernah menemui demensia itu.
Biasanya kalau demensia itu
Gejala awal tidak serta-merta jemaah itu langsung demensia.
Biasanya itu gejala awal biasanya kanan.
Karena cuaca panas seperti ini.
Menyebabkan jemaah itu gangguan keseimbangan cairan.
Jadi keseimbangan cairan itu jadi dia menyebabkan dehidrasi.
Sehingga menimbulkan diare.
Menimbulkan gejala-gejala seperti demensia.
Ataupun juga memang dari awal jemaah itu sudah memiliki riwayat.
Demensia atau gangguan jiwa sebelumnya.
Baik, kami akan terus memantau kondisi kesehatan jemaah calon haji di Tanah Suci.
Terima kasih dokter dan juga tenaga kesehatan yang sudah bertugas di sana.
Dan sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia News Hour.